Tiga salvage ship atau kapal penyelamat reruntuhan milik Angkatan Laut Tiongkok.
Dan satu buah kapal dari SKK Migas telah tiba di Laut Utara Bali.
Untuk melakukan evakuasi terhadap badan kapal selam KRI Nanggala 402.
Hal ini disampaikan oleh Asrena Kasal Laksda Muhammad Ali dalam konferensi pers.
Yang digelar Selasa pagi di RSAL Dr. Minto Harjo, Jakarta Pusat.
Muhammad Ali menjelaskan lokasi badan KRI Nanggala telah ditemukan.
Dan saat ini dipersiapkan evakuasi badan kapal sedang dilakukan.
Menurut Asrena Kasal, beberapa hal yang menjadi kendala adalah terkait arus internal.
Yang kuat di lokasi tenggelamnya KRI Nanggala 402.
Selain itu, dibutuhkan tangan-tangan untuk memasang alat-alat yang mengangkat badan kapal.
Meski demikian, Ali cukup optimis operasi ini dapat berhasil.
Karena kapal-kapal yang dikerahkan memiliki kemampuan khusus untuk penyelamatan kapal selam.
Ini dilengkapi dengan peralatan robotik.
Dengan peralatan medis untuk chamber.
Jadi kalau ada kecelakaan pada penyelam, dia langsung bisa masuk chamber untuk diselamatkan.
Kemudian ada helipad untuk helikopter.
Kemudian kita penyelam-penyelam kita tadi yang saya sebutkan dari Kopaska.
Dari Dislambair dan dari Taifib Marinir ya.
Kemudian yang dari SKK Migas, Timas.
Kapal yang biasa.
Mengangkut dan memasang pipa-pipa bawah laut.